Udah bagus belum? Apa diulang lagi?
Nah, daripada mat gaya alias mati gaya dan kurang puas sama hasilnya,
Pada segmen Demi Cuan kali ini, aku mau ajak kalian ke Self Photo Studio.
Dan mengetahui prospek bisnisnya.
Penasaran kan? Yuk!
Siapa sih yang tidak suka berfoto?
Galeri smartphone Anda pasti sudah penuh dengan beragam foto.
Baik swafoto, foto bersama keluarga, teman dan rekan di setiap momentum.
Nah, kebiasaan ini yang membuat Edwin Susanto
Membuka usaha self photo studio.
Kita bisa bergerak bebas dan berpose apa pun tanpa canggung.
Cukup menggunakan remote kecil untuk menjepret kamera secara otomatis.
Edun Susanto membuka Seori Self Photo Studio sejak September 2020.
Saat bisnis ini sedang ngetren di Korea Selatan.
Di sisi lain, keterbatasan aktivitas yang menyenangkan saat pandemi.
Dinilai sebagai momentum tepat untuk membuka usaha selfot.

dan juga untuk menjelaskan kepentingan di dunia
dan juga untuk menjelaskan kepentingan di dunia

Karena yang datang itu bukan hanya mengisi waktu luang bersama pasangan, teman, keluarga.
Tapi ada yang juga merayakan hari-hari spesial mereka.
Saat membuka usaha seperti ini, Edwin merogoh kocek sekitar 200 juta rupiah.
Sebagai modal awal, di luar sewa lokasi,
Dan biaya renovasi.
Dia perlu menyediakan berbagai peralatan fotografi.
Edwin memilih ruko lantai 3 sebagai lokasi bisnisnya.
Di bilangan Kemang, Jakarta Selatan.
Ternyata tak perlu ruangan luas.
Hanya perlu menyekat ruangan menjadi tiga bagian.
Yakni ruang ganti, ruang studio foto,
Kemudian ruang untuk editing dan mencetak foto.
Sampai saat ini, Seori sudah memiliki 10 cabang lainnya.
Di sejumlah kota besar melalui skema waralaba.
Sehingga tak perlu memiliki keahlian khusus dalam fotografi.
Bagi Anda yang tertarik dengan bisnis self photo studio.
Edwin menyebut franchise akan segera kembali modal.
Pada satu tahun pertama bisnis.
Set itu kita pakai range saja ya.
Range-nya kurang lebih 40 sampai bisa kalau lagi maksimal itu bisa 100 per bulan.
Self Photo Studio dianggap menawarkan harga yang terjangkau.
Dengan kualitas yang baik.
Seuri menawarkan harga Rp150.000 per satu sesi pemotretan.
Sekaligus pemilihan dan mencetak foto.
Penerapan batas waktu bertujuan agar sesi foto dan antrian antar konsumen menjadi teratur.
Pas tahu ada self photo studio, terus ngeliat harganya sama hasilnya sih, kayak.
Wah, ini untung banget nih, fotonya dapetnya banyak, hasilnya bagus, harganya juga nggak mahal.
Jadi gitu sih, demen sama konsepnya.
Terus benar-benar nggak malu aja gitu, karena nggak ada yang ngeliatin kan, private gitu.
Kalau yang menarik itu aku tuh bisa dapet banyak ilmu di sini, soalnya tuh aku juga belajar.
Nah, terus juga aku bisa tahu nih pengaturan-pengaturan kamera, kayak aku tahu bisa tentang ISO, shutter speed.
Terus diafragmanya kayak gimana, cara setting-settingnya semua. Dan juga aku bisa dapat foto gratis tentunya.
Jika Seuri mengklaim menjadi pionir dalam layanan self photo studio,
Ada Kahf yang baru membuka layanannya 1 Mei 2020.
Diva Alivia si pemilik mencoba mencari perhatian konsumen ABG yang meramaikan kawasan.
M Bloc Space Jakarta Selatan, meski ia tahu bisnis ini sudah menjamur di ibu kota.
Mau ngajak teman-teman aja sih, karena kan kita belum ada foto bareng.
Apalagi pakai seragam sama almet kan.
Makanya kenapa milih self photo studio tuh lebih leluasa aja gitu buat gaya-gaya.
Diva menggeluti dunia fotografi sejak SMA sehingga ia menjalankan bisnis sesuai hobinya.
Self Photo Studio baru dia buka setelah Kalt memiliki bisnis photobox.
Nah, sebagai inovasi di tengah kompetisi, Diva membuka layanan tambahan foto wide.
Yakni kamera fisheye berkonsep photo box.
Sejak dibuka, Kalfoto Studio dapat memikat rata-rata 20 konsumen per hari.
Dengan harga Rp150.000 per sesi dan mendapat 5 cetak foto.
Sedangkan foto wide dibanderol Rp55.000.
Pasarnya tuh kalau sekarang kondisi pasarnya udah rame banget, udah ngetren banget.
Dan Cult baru buka ini dengan konsep yang kita menawarin konsep yang berbeda gitu loh.
Kita menawarkan fitur yang lebih banyak, tentu saja apa yang kita
Apa ya, cara kita menonjol di pasar yang udah ramai itu tentu saja unique selling point ya kan.
Nah, mungkin yang ngebedain kita dari foto studio lain itu adalah
Kita punya backdrop yang banyak, kita punya opsi tempat yang banyak.
Kita pun ngasih cetakan lebih banyak juga ke para pengunjung dan hasilnya tetap memuaskan.
Bukan berarti murah itu jelek, tapi kita ngasih murah.
Dengan kualitas terbaik dan pelayanan terbaik.
Buat Anda yang ingin berfoto ria, baiknya melakukan booking terlebih dahulu di website Seori maupun Call.
Booking diharapkan dapat memperlancar antrean dalam sehari operasional foto studio.
Bagi yang ingin membuka bisnis serupa, Diva memberi saran.
Agar mempelajari dulu seluk-beluk dunia fotografi dan riset bisnis.
Yang paling penting adalah pemasaran yang handal.
Agar menciptakan awareness kepada masyarakat tentang jasa self photo studio.
Cakep-cakep ya hasilnya.